Persib Bandung menggelar latihan intensif di Stadion Siliwangi, Kota Bandung pada Senin petang.
Sebagai persiapan menghadapi Madura United dalam lanjutan Liga 1 Indonesia Jumat mendatang.
Para pemain yang sebelumnya memperkuat timnas Indonesia di Piala AFF seperti Marc Klok,
Rachmat Irianto, serta Ricky Kambuaya telah kembali bergabung.
Pelatih Persib Luis Mia Aspas meminta anak asuhnya untuk menggelar latihan ringan serta latihan taktikal.
Dua pemain Persib Teja Paku Alam dan Daisuke Sato menilai laga kontra tim berjuluk Laskar Sape Kerrab tersebut sebagai laga final.
Kedua tim saat ini berada di papan atas klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Persib Bandung yang saat ini duduk di peringkat 5 klasemen Liga 1 akan bertandang ke markas Madura United.
Stadion Gelora Madura Ratu Pamelingan pada Jumat mendatang.
Pada pertemuan pertama kedua tim yang digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api 30 Juli 2022 silam.
Persib menderita kekalahan dari Madura United dengan skor 1-3.
Freddy Bangun, Bandung.